Informasi berikutnya terkait kasus MS, seorang jemaah umroh Indonesia yang dihukum 2 tahun penjara dan denda 200 juta rupiah oleh Kerajaan Arab Saudi.
Atas kasus pelecehan seksual di area Masjidil Haram berbuntut panjang.
Pihak kantor wilayah Kementerian Agama Sulawesi Selatan mengaku telah melakukan komunikasi dengan Konsulat Jenderal RI terkait kasus ini.
Dan hasilnya upaya hukum terhadap MS baru bisa dilakukan jika ditemukan bukti baru yang bisa membantah perbuatan tersebut.
Kasus ini terjadi saat MS jemaah umroh asal Kabupaten Pangkajene dan Kepulauan Sulawesi Selatan menunaikan ibadah umroh pada awal November 2022 lalu.
Kejadian berawal saat MS melaksanakan prosesi tawaf.
MS ditangkap askar keamanan Masjidil Haram karena diduga melakukan pelecehan seksual kepada jemaah perempuan asal Lebanon.
MS pun diajukan ke pengadilan dengan saksi dari dua orang askar Masjidil Haram.
Selain itu, rekaman dari CCTV di
Sekitar lokasi kejadian juga dijadikan dasar dakwaan hakim.
MS juga disebut mengakui perbuatannya dalam sidang.
Hukuman penjara selama 2 tahun dan denda sebanyak 50.000 real Arab Saudi atau sekitar 200 juta rupiah dijatuhkan majelis hakim setempat kepada MS.
Pihak kantor wilayah Kementerian Agama Sulawesi Selatan telah melakukan komunikasi dengan Konsulat Jenderal RI mengenai kasus hukum yang menjerat MS.
Sementara upaya hukum terkait kasus MS baru bisa dilakukan jika ditemukan bukti baru yang bisa membantu.

Dilihat dari informasi yang mendampingi dari teman KJRI sana.
Kalau dilihat dari saksi dan CCTV itu sudah agak sulit lagi mengajukan banding.
Kecuali ada bukti terbaru yang diajukan oleh korban.
Tetapi selama ini tidak ada bukti dan itu yang kuatnya karena ada CCTV.
Dan yang saksikan langsung adalah.
Askar penjaga Masjidil Haram.
Sebelumnya melalui sebuah akun Twitter @iniakuhelm.
Seorang warganet yang mengaku sepupu MS membantah informasi yang beredar.
Menurutnya, saat MS hendak memegang sudut Ka'bah,
Pakaian ihramnya melorot karena tertarik orang lain.
Dia pun berusaha untuk menariknya kembali.
Namun saat keluar dari kumpulan jemaah,
Dia justru ditarik oleh dua polisi dan askar karena dituduh melakukan pelecehan.
Saat persidangan pun korban tak pernah hadir.
Hanya ada dua orang polisi.
Dan askar yang menangkapnya sebagai saksi.
Sementara pemerintah Indonesia sampaikan nota protes.
Karena KJRI Arab Saudi tak terima informasi terkait persidangan ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.